Menjadi tunanetra di dunia tentu tidak ingin menjadi tunanetra lagi di akhirat.
Hampir 16 tahun sudah, mesin tua itu tak pernah lelah berproduksi.
Mencetak lembar demi lembar Al-Quran Braille.
Dengan kecepatan 400 karakter braille per detik.
Mesin buatan Norwegia ini dalam seharinya mampu menghasilkan
Hingga 4 set Al-Quran berhuruf Braille.
Hingga kini, 3.000 set Al-Quran telah berhasil dicetak.
Pesanan pun meningkat drastis menjelang Ramadan.
Dengan menyebarkan misi mulia.
Al-Quran Braille cetakan Yayasan Raudatul Makfufin telah menjelajah.
Ke seluruh pelosok tanah air.
Hingga bisa dinikmati secara gratis oleh para tunanetra.
yang ingin mempelajari Al-Quran.
Adalah Ade Ismail, pria perantauan asal Samarinda, Kalimantan Timur ini.
Mendedikasikan hidupnya untuk Yayasan Raudatul Mahfufin.
Setelah sempat berpindah-pindah.
Kini yayasan tersebut bisa berdiri mandiri.
Di atas tanah wakaf seluas 1.000 meter di daerah Serpong, Tangerang Selatan.
Di gedung yang diresmikan pada 2010 ini,
Ade dan para pengurus lainnya mengembangkan Yayasan Raudatul Mahfufin.
Yang menjadi taman bagi para tunanetra.
Taman itu bisa menjadi tempat belajar.
Bisa menjadi tempat bermain.
Juga bisa menjadi tempat diskusi.
Bisa menjadi tempat ajang silaturahmi.
Dan mungkin bisa juga menjadi tempat.
Untuk teman-teman tunanetra mengkreasikan diri.
Mengembangkan diri, mengapresiasikan diri.
Khususnya dalam bidang keislaman.
Meski terlahir sebagai tunanetra,
Kepedulian Ade terhadap sesama begitu besar.
Teman-teman tunanetra, apalagi kawan-kawan kita senasib.
Mereka itu kalau sebagian besar memang tunanetra itu.
Karena ketunanetraannya itu jiwa mereka tuh cenderung lebih.
Ingin dekat kepada agama sebetulnya.
Lebih ingin mereka itu membaca Al-Quran.
Hal itu banyak terkendala karena tidak tersedianya Al-Quran Braille.
Atau kurangnya kemampuan mereka untuk bisa membaca Al-Quran.
Makanya kalau kami bisa mendidik.
Saya bisa mengajari mereka bisa membaca Al-Quran Braille.
Itu mereka sangat apa ya?
Senang sekali, mereka sangat puas, sangat.
Sebagai penerus dan pengemban amanah.
Peran Ade tak lepas dari sosok pria yang akrab dikenal sebagai guru para tunanetra.
Yakni almarhum Raden Halim Saleh.
Dialah tokoh utama pendiri Taman Tunanetra.
Raden Halim Saleh mendirikan Taman Tunanetra sejak 19.
Raden Halim Saleh juga berhasil menggagas percetakan Al-Quran dengan huruf Braille.
Demi memberantas buta Al-Quran di kalangan tunanetra.
Susahnya mendapat Al-Quran Braille pada masa itu.
Membuat penyandang tunanetra termasuk Ade.
Kesulitan untuk bisa mempelajari Al-Quran.
Kita memang pada saat itu sulit sekali untuk memperoleh Al-Quran ini.
Al-Quran itu dulu kita peroleh dari Jogja.
Tapi itu karena.
Bahan bakunya itu terlalu mahal, yaitu kertas Brailon yang dari plastik.
Bagus sih sebenarnya dia dicuci nggak hilang gitu ya.
Tapi ya bahan bakunya itu mahal, ininya mahal, kita import.
Kemudian itu kita terpikir bagaimana di Jakarta ini juga ada memproduksi Al-Quran.
Nah, seiring dengan perkembangan teknologi komputer ini.
Maka kita terpikir bagaimana Al-Quran itu kita produksi melalui sistem komputer.
Dengan mesin hibah dari Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan,
Yayasan Raudatul Makfufin di tahun 2000 akhirnya bisa mencetak sendiri Al-Quran berhuruf Braille.
Al-Quran terbitan yayasan ini menjadi Al-Quran Braille.
Yang menggunakan sistem komputerisasi pertama di Indonesia.
Selain itu, telah mendapat sertifikasi tasih dari Departemen Agama.
Dan menjadi rujukan standar Al-Quran Braille di tanah air.
Al-Quran yang memakan biaya produksi hingga 1,7 juta rupiah per setnya itu.
Diberikan cuma-cuma bagi mereka yang membutuhkan.
Ya, di sini adalah tempat percetakan kami.
Di sini kami ya tempatnya cuma kecil, sederhana.
Dan berantakan dan sempit juga.
Tapi di sinilah tempat kami memproduksi Al-Quran Braille.
Serta buku-buku keagamaan lainnya.
Pesanan lagi banyak nih Pak ya menjelang Ramadan ya Pak ya.
Saat Ramadan seperti ini.
Ini sudah berapa banyak pesanan, Pak, untuk Ramadan?
Kita sudah sekitar ada 200 pesanan, Mbak. 200.
Pesanan ke mana aja tuh, Pak?
Ke berbagai daerah, Mas.
Ada juga yang dari perusahaan yang mereka memang juga biasanya mengadakan program.
Apa distribusi Al-Quran di bulan Ramadan gitu.
Paling jauh ke mana sih Pak untuk distribusinya?
Kita paling jauh tuh untuk Indonesia tuh ke Aceh, Mbak.
Kalau ke timurnya kita pernah sampai ke Lombok, NTB.
Kalau ke mungkin benua lain Pak sampai mana?
Kita pernah ini ke Singapura, Malaysia.
Malaysia, Turki, Afrika Selatan.
Juga sudah sampai ya Pak ya.
Dan ini kita juga mau menjajaki untuk coba kirim ke Libanon, Mbak.
Setiap hari berproduksi membuat performa mesin mengalami penurunan.
Jika tak direparasi secara rutin akan berakibat pada kesalahan penulisan.
Karena itu perlu dilakukan pemeriksaan akhir.
Ada raba misalnya ini kita cek secara.
Sebetulnya memang kalau secara keseluruhan kita tidak bisa mencek secara total ya.
Karena apa namanya? Mungkin karena saking mesinnya juga cepat.
Sehingga kita juga kan koreksinya secara manual itu agak lama.
Jadi biasanya kita ambil sampel saja misalnya.
Yang di bawah ini kita raba misalnya.
Biasa kita baca.
Jadi biasanya kita baca satu-satu apakah ada tulisan yang salah.
Atau ada titik-titik yang kurang.
Atau ada titik-titik yang nambah.
Kita acak secara acak saja.
Nanti baru, oh ternyata kualitas mesinnya masih baik.
Selain Al-Quran Braille,
Yayasan Raudatul Makfufin juga telah membrailekan sejumlah buku-buku agama Islam.
Serta buku pengetahuan lainnya.
Ini bertujuan untuk memperkaya para tunanetra dengan beragam ilmu.
Keterbatasan penglihatan tak membuat pria yang menamatkan pendidikan sejarah.
Di salah satu perguruan tinggi di Jakarta itu.
Membatasi diri untuk menebarkan ilmu dan kebaikan bagi sesama tunanetra lainnya.
Kami juga mengadakan pelatihan Al-Quran Braille di beberapa daerah.
Di beberapa kota, dan yang kami latih sekarang alhamdulillah tidak saja tunanetra.
Tapi kami latih juga beberapa orang-orang awas.
Setiap Ahad, yayasan pengelola pesantren khusus tunanetra ini.
Menyediakan pembelajaran dan pelatihan membaca Al-Quran Braille.
Baik untuk santri yang bermukim di sekitar maupun yang datang dari luar.
Bagi pemula seperti Rido dan Kinan,
Alat peraga berupa braille text digunakan sebagai media awal pengenalan Al-Quran Braille. Cakep. Jadi tadi aku coba makan.
Dan ternyata bagi mereka yang awas, mempelajari Al-Quran Braille tidak sesulit dan sekaku yang dibayangkan.
Al-Quran Braille ini sebetulnya tulisannya sederhana aja, tidak ada yang sulit.
Cuma memang kelihatannya aja sulit titik-titik.
Tapi sebetulnya kalau sudah dipelajari.
Sudah dipahami sebetulnya tidak sulit, paling hanya dua.
Kalau bagi orang lihat paling belajarnya hanya 2-3 hari pun sudah bisa baca.
Sudah bisa gitu Pak ya?
Jadi ini saya harus menghafalkan titik begitu juga ya, Pak?
Tidak perlu diraba, dilihat pun bisa.
Karena banyak teman-teman di sini pun yang melihat braille itu dilihat saja, tidak diraba.
Kalau tulisan braille itu dia tidak bisa ditumpuk.
Walaupun biarpun Arab, jadi dia tidak bisa ditumpuk seperti tulisan Arab.
Jadi dia terus Ke samping.
Menyamping seperti tulisan Latin.
Bentuk braille itu hanya ada 6 titik saja, 3 di kiri, 3 di kanan, berjejer dari atas ke bawah.
Nah, tinggal kombinasi-kombinasi titik itu aja yang membentuk huruf-huruf.
Dan akhirnya memang banyak huruf yang sama.
Walaupun setiap istilah bentuknya sama, tapi nanti akan beda penyebutan.
Tergantung di konteksnya kita berbicara apa.
Kalau A titik 1 ya di Latin jadi A.
Kalau kita bicara secara Arab ya jadi alif.
Sejak tahun 2000, hampir 3.000 set Al-Quran Braille telah diwakafkan Yayasan Raudatul Makfufin untuk sesama tunanetra.
Tersebar hampir di sebagian besar pelosok tanah air dan merambah hingga ke Singapura, Turki, Afrika Selatan, dan Lebanon.
Selain dari masyarakat, donasi terbesar datang dari salah satu lembaga amal di Singapura.
Yang setia mendanai wakaf Al-Quran Braille ini sejak 4 tahun terakhir.
Al-Quran Braille yang kami produksi ini tidak untuk dikomersilkan, tidak untuk dijual perjualbelikan. Jadi.
Tapi yang kita gunakan sistemnya adalah distribusi silang, subsidi silang.
Jadi masyarakat mendonasikan dananya untuk mencetakan Al-Quran Braille.
Lalu Al-Quran Braille yang kami cetak itu.
Kami berikan kepada tunanetra yang membutuhkan.
Pada 2013, Ade bersama tim dari Yayasan Raudatul Makfufin diundang mewakili Indonesia.
Mengikuti Quran Braille Conference di Istanbul, Turki.
Guna menyusun standar penulisan Al-Quran secara internasional.
Ade juga datang dengan tujuan bisa menarik donatur agar bersedia mewakafkan Al-Quran Braille.
Ke negara-negara Muslim di Asia.
Oke, bismillahirrahmanirrahim.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Konsisten memberantas buta huruf Al-Quran di kalangan tunanetra.
Membuat Ade dan pengurus lainnya membuat metode jemput bola atau training of trainer.
Dengan metode tersebut, Ade langsung melatih ke daerah-daerah.
Agar pembelajaran Al-Quran Braille bisa lebih efektif. Coba sebutin sekarang.
Seperti yang dilakukan di pesisir selatan Sumatera Barat.
Tim pengajar didatangkan untuk mengajar sejumlah peserta pelatihan.
Yang sebagian pesertanya berprofesi sebagai guru.
Kami juga mengadakan pelatihan Al-Quran Braille di beberapa daerah, di beberapa kota.
Dan yang kami latih sekarang alhamdulillah tidak saja tunanetra.
Tapi kami latih juga beberapa orang-orang awas.
Harapannya orang-orang awas ini bisa menjadi teman belajar.
Bagi teman-teman tunanetra.
Sehingga mereka bisa bekerja sama dan saling membantu dalam mempelajari Al-Quran.
Nantinya, usai pelatihan, setiap peserta akan menerima satu set Al-Quran Braille.
Selain memotivasi para tunanetra di pesisir selatan,
Kegiatan ini juga bertujuan mengurangi tingginya buta huruf Al-Quran Braille di Indonesia.
Sangat perlu sekali untuk buat anak didik saya.
Karena saya kasihan melihat anak tunanetra yang sebagian belum terjangkau.
Mendapatkan pendidikan akademik, apalagi braille.
Karena kalau belajar dia braille ini sangat tergantung kepada braille.
Karena dia menulis dengan membaca dengan braille.
Kendala dari sekolah saya itu kurangnya alat-alat braille.
Kurangnya alat media, untuk itu anak kalau tidak ada alat media, anak tidak tertarik untuk belajar.
Tapi banyak yang nggak mau sekolah. Ah.
Banyak yang mau kira.
Akhirnya dia rajin, tapi akhir-akhirnya dia malas, tidak termotivasi untuk belajar. Bismillah, tawakkaltu ala Allah. Bismillah, Bismillah, Bismillah. Boleh ikut semua.
gimana itu semua
Tak dipungkiri, hidup dalam kebutaan tidaklah mudah.
Seringkali penyandang tunanetra tidak memiliki akses dan fasilitas yang memadai.
Untuk bisa berkarya dan berprestasi.
Di sini, di Taman Tunanetra, mereka bisa mendapatkan sarana yang layak.
Untuk menyalurkan kemampuan, keterampilan, serta bakat.
Kalau naik 180 menit.
Dari Q ke P, P ke Q. Kalau bahasa Inggrisnya?
Tak hanya berfokus kepada pembelajaran Al-Quran Braille,
Dengan bimbingan para pengajar yang dibayar secara sukarela.
Diharapkan para santri memiliki motivasi.
Dan bisa membekali diri dengan beragam kegiatan yang ada di pesantren khusus ini.
Kegiatan Marawis misalnya.
Dengan rutin berlatih, para santri bisa mengasah bakat mereka.
Hingga mahir bermain alat musik marawis.
Tak heran jika tim Marawis Ar-Raudhoh kerap diundang tampil dalam berbagai kegiatan di luar pesantren.
Tujuan dari program-program tersebut.
Ya, kalau Marawis itu diharapkan bisa menjadi wadah mereka untuk mengembangkan kreativitas seni mereka.
Selain itu bisa juga kami jadikan, alhamdulillah.
Melalui Marawis ini bisa menjadi sarana sosialisasi bagi kemampuan teman-teman tunanetra.
Dan juga sosialisasi bagi Yayasan Roudhotul Makfufin sendiri.
Sedangkan kegiatan seperti komputer, bahasa Inggris, massage.
Itu adalah penampilan pembekalan bagi mereka.
Sehingga diharapkan mereka yang datang ke Rodotul Makufin ini.
Selain juga mereka pintar dalam pengetahuan agamanya.
Mereka juga mempunyai keterampilan yang bisa meningkatkan kualitas diri mereka.
Tak hanya itu, sebagian besar santri di sini juga telah sukses menuai prestasi dalam berbagai kompetisi.
Seperti lomba marawis dan seni baca.
Pas diumumin kaget juga gitu kan.
Karena wah, dapat juara 3 waktu itu.
Ya hadiahnya lumayan sih, kita makan bareng-bareng. Waktu itu dapet satu ekor kambing.
Kita makan bareng-bareng.
Jadi wah ternyata gini rasanya lomba kita menang juara 3 gitu kan.
Udah ke sana-kesananya ketika ada tawaran lomba kita sudah mulai semakin percaya diri, percaya diri.
Akhirnya rutin lah, jadi kalau ada lomba atau ada event kita ikut.
Dengan bekal tekad serta kemauan yang kuat.
Para santri tunanetra ini bisa menunjukkan kepada khalayak bahwa mereka juga memiliki bakat.
Yang luar biasa dan berhak mendapat pengakuan dari masyarakat.
Islam cinta perdamaian, cinta kerukunan.
Memiliki keterbatasan tidaklah menutup semua pintu dan peluang untuk bisa berprestasi dan menghasilkan sebuah karya.
Jiwanya telah terpanggil.
Berbekal cinta dan pengabdiannya.
Ade Ismail akan berusaha menjadi penyemangat agar kaum tunanetra.
Selalu tersenyum, memiliki harapan, kemandirian.
Dan bisa menikmati hak-hak mereka layaknya manusia seutuhnya.
Bahwa cahaya penerang itu tidak saja melalui mata.
Tetapi cahaya penerang itu bisa juga melalui hati yang dipancarkan melalui Al-Quran.
Melalui ilmu-ilmu keagamaan, melalui keterampilan.
Sehingga walaupun tidak mempunyai penglihatan.
Tidak mengurangi semangat kami untuk mencari ilmu.
Untuk belajar, untuk memperbaiki diri, untuk menjadi lebih baik.
Dalam gelap, mereka tak pernah berputus asa.
Bagi mereka, kegelapan adalah jalan terang untuk terus meraih asa.
Meraih kesempurnaan hakiki di depan Ilahi.